Berarti Bapak membantah bahwa selama ini Pegi merubah nama jadi Robi ya, Pak?
Robi Setiawan, kakak kandung saya. Yang ketiga saya sendiri. Yang keempat ada adik saya Amelia.
Nah, Berarti berapa saudara? 4 bersaudara. 4 saudara. Kondisi ibu seperti apa, Mbak? Kondisi ibu sekarang masih down.
Belum bisa ketemu siapa pun. Ada pesan-pesan, Mbak? Ya, semoga Peggy dibebaskan karena Peggy tidak bersalah sama sekali.
Panggilan sebenarnya, Pak? Anak kandung, Pak, anak kandung sendiri, Pak. Itu mah nama panggilan aja, panggilan.
Kerja. Jadi Bapak ini punya anak berapa totalnya? Maaf ya, 4 saya. 4. Pertama Peggy.
Setiawan. Yang kedua? Robi Setiawan. Yang ketiga? Lusiana. Yang keempat? Ameliana. Nah, berarti Bapak membantah bahwa selama ini Peggy merubah nama jadi Robi ya Pak? Iya.
Tapi Bapak punya bukti ya Pak, yang kerja sama Pak Aceng itu ya Pak? Punya.
Bapak yakin ya, Pak? Yakin. Ya. Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas.